Kita ke informasi lain, ini terkait juga inovasi baru.
Di mana membaca buku sekarang sudah tidak harus di perpustakaan.
Toko buku ataupun di ruang belajar ataupun tempat kerja.
Karena di angkot pun sekarang sudah bisa, Alfian.
Ya, ada seorang supir angkot yaitu rute Serang Pandeglang, Banten.
Yang menyediakan buku berbagai tema bagi para penumpang angkotnya.
Semoga waktu membaca tidak sampai kelewatan.

Tidak berbeda dengan supir angkutan umum lainnya yang mengecek kondisi.
belakangan para mahasiswi atau pekerja kantoran pun ikut tertarik membaca buku dalam angkotnya
Pada umumnya. Pengemudi yang biasa dipanggil Udin itu menyediakan ratusan buku di dalam angkot.
Untuk bacaan para penumpang.
Kecelakaan dalam angkot ini berawal dari keprihatinan Udin.

Atau pekerja kantoran pun ikut tertarik membaca buku dalam.
Angkotnya. Apalagi ia.
Selalu mengingatkan para penumpang jika.
Menyediakan bacaan gratis dalam angkot. Bapak sok baca tingali dinya.
Iseng. Agak heran sih, aku juga baru pertama kali, tiap hari kan naik angkot, baru pertama kali ini ngelihat ada yang kayak gini, kreatif, inovatif, menginspirasi banget.
Yang tertarik dari buku ini apa tadi, Mas? Mbak? Ya bukunya bagus, terus unik aja ada di angkot. Ini buku-bukunya juga bagus-bagus judul-judulnya.
Tema buku yang disediakan sangat bervariasi.
Dari ilmu pengetahuan umum sampai agama.
Udin yang berusia 49 tahun bukan hanya senang dengan buku.
Ia bahkan sudah menulis satu buku berjudul Tidur Dalam Mimpi.
Hasil penjualan buku karyanya ini, ia belikan buku untuk menambah koleksi di angkotnya.
Untuk meningkatkan minat baca.
Khususnya anak-anak lah, biar mereka.
nah khususnya anak anak lah
Biasa, jangan hanya lihat dari HP.
Jadi mudah-mudahan kalau udah dari baca.
Ya supaya jadi tulisan, supaya ngikutin para jejak-jejak penulis, awalnya ngebaca.
Untuk perpustakaan dalam angkot ini,
Udin juga merelakan dua tempat duduk angkotnya menjadi tempat buku.
Adi Mazda, Pandeglang.